Saya bilang, nggak tahu ah, bingung.
Saya disuruh pulang.
Kata Tony, kasih tahu kamu.
Maksudnya saya disuruh milih juga?
Saya mah ikut pilih aja.
Biar bisa terus kerja di sini.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kok udah turun?
Kita kan belum beraksi.
Kalau dijual cepat.
Mungkin masih dapat 200 ribu.
Saya kira bos gak bakal nyopet dia.
Soalnya orang yang tadi kelihatannya nggak punya duit.
Dia mungkin nggak punya duit.
Tapi yang pasti dia punya HP.
Bunyi, bunyi, bunyi.
Ini bukan HP-nya Aloy.
Mungkin dulu iya.
Barusan saya baru nyopet HP ini dari orang yang saya nggak kenal.
Mungkin orang itu yang kamu maksud dengan Aloy.
Kamu nyopet HP Aloy?
Sudah, nggak usah banyak pertanyaan.
Mudah-mudahan masih laku 200 ribu.
Kata Serena, urusan spanduk biar dia aja yang urus.
Masak air dulu, pakai yang di termos mah takut nggak enak.
Kang Mus memang gitu.
Gitu itu maksudnya gimana?
Suka nggak jawab.
Kalau nggak jawab, artinya itu iya apa enggak?
Kamu kecopetan? Enggak. Ini dompet saya. HP kamu.
Waduh. Bos, tadi saya dipaksa ke markasnya Tony sama Boris, sama Denny, sama Encoy juga.
Kamu dipukulin kok nggak ada bekasnya? Enggak, Bos. Saya cuma ditanya mau pindah ke kelompok Tony.
Atau tetap ikut sama bos? Kamu jawab apa? Saya mah golput, nggak ikut partai apa-apa. Yang penting bisa.
Kerja bisa dapat uang. Tapi kata Tony, saya harus menggunakan hak pilih. Nggak boleh golput. Kata
Tony, golput itu bukan pilihan. Terus kamu pilih partai yang mana? Saya bilang, nggak tahu ah.
Bingung. Terus saya disuruh pulang. Gitu aja? Iya. Gak rame, sana kerja lagi. Siap.
Udah ngopi? Di kantor udah. Berarti sekarang nggak bakal minta dibuatin.
Justru salah satu alasan Akang pulang itu mau ngopi. Kan katanya udah. Di kantor sama di sini kopinya.
Sama, tapi kocekan Mumun sama kocekan kamu beda.
Biar saya lebih telaten, lebih maksimal.
Kenapa kamu sekarang manggilnya Mus?
Udah gak sayang?
Barusan Mus ketiduran.
Mimpin Esih keluar bawain kopi.
Airnya baru masak.
Menit yang lalu.
Tadi sebelum Akang pulang kebetulan Esi masak air buat ngisi termos.
tidak ada air
masak airnya sudah habis
masak airnya sudah habis
Ah.
Memangnya kamu punya usaha lain?
Tempatnya dirapihin.
Bukan cuma tempatnya dirapihin.
tapi juga urusan penjualannya
Tapi juga urusan penjualan.

Sekarang mah ada yang namanya promosi.
Berarti kamu udah banyak uang.
Belum atuh, Mak.
Kan baru mulai berbenah.
Kalau udah banyak uang, jangan lupa.

Beliin emak.
Yang gambarnya daun singkong tiga.
Waalaikumsalam. Salim dulu.
Neng mau bimbel.
Biar tangan kamu gede.
Kok biar tangan Neng gede?
Katanya mau bimbel.
Neng bukan mau barbel.
Ya udah, ikut aja.
Ya udah ikut aja.
Baru bisa bimbel.
Bapak nggak punya duit.
Tapi kalau buat urusan sekolah.
Udah ada tabungan.
Misi mama.
Sebentar, tadi udah Neng catet di HP.
Kamu cepat ke sini.
Mus gimana, Ce?
Nggak mau dibawa ke dokter.
Udah bisa diajak ngomong?
Itu yang bilang gak mau dibawa ke dokter kan si Akang.
Kenapa gak mau?
Akang dari dulu emang gak pernah mau diajak ke dokter.
Cuman sekali seumur hidup dia ke dokter.
Itu juga karena udah parah.
Kena demam berdarah.
Yang sekarang belum parah.
Ada apa, Cek?
Tadi kayak pingsan, tapi matanya kebuka.
Mau dibawa ke dokter?
Tapi lemah, suaranya juga pelan.
Saya boleh masuk?
Saya diusir Kang Mus.
Tasik, Tasik, Tasik.
Pucung, pucung, pucung, pucung. Cirebon. Cirebon, Cirebon.
Tasik, Tasik.
Tasik.
tasik tasik tasik
gimana tuh deng
Saya nggak tahu harus gimana, Ce.
Ledang, ledang, ledang.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Itu di teras.
Akang mau ke mana?
Habis nyari Intan. Cuma ke kosnya aja.
Kalau nyari dia, saya nggak tahu harus nyari dia ke mana.
Mau dikontak juga nggak bisa.
Dia nggak punya HP.
Si ibu kos sudah masuk ke kamarnya pakai kunci cadangan.
Pakaiannya udah nggak ada.
Mau dibilang kabur, kabur karena apa?
Saya khawatir Intan ada apa-apa.
Tadi Akang kenapa?
Memangnya kamu makan apa tadi?
Sana ke WC.
Jangan di sini.
Kalau udah selesai, jangan lupa disiram.
Ada di teras.
Rumah Kang Bahar. Tadi Akang.
Semacam kebayang aja.
Tapi terasa nyata.
Ada Kang Bahar di depan saya.
Terus seperti biasa.
Saya kalau berhadapan sama Kang Bahar.
Nggak berani lama-lama menatap.
Saya lebih sering menunduk.
Terus tiba-tiba saya ada.
Di kamar.
Di atas tempat tidur.
Ada emak juga.
Kalau nggak pingsan cepetan atuh.
Apa tadi saya kena serangan jantung ya, Jang?
Saya nggak mau sakit jantung.
Semua orang gak ada yang mau sakit jantung, Kang.
Terus kenapa kamu nyuruh saya?
Tadi Akang yang nanya ke saya.
Tadi saya kena serangan jantung ya, Jang?
Saya mendadak pikun.
Saya lupa sama pertanyaan saya sendiri.
Coba sekarang kamu tanya saya.
Apa aja yang harusnya pasti saya ingat?
Nama mertua Akang.
Saya sakit perut.
Yang sakit perutnya bukannya Mawar.
Kalau gitu mah nggak mungkin cepat.
Soalnya perasaan mah udah beres.
Tapi kayak ada yang mau keluar lagi.
Jadinya ya memang lama.
Kadang-kadang sampai kaki kesemutan.
Saya juga pernah begitu.
Si Ajun sakit perut gara-gara makan pedas juga.
Gak mau? Kenapa, Kang?
Saya nggak suka sama dokter.
Suka banyak nanya.
Mentang-mentang sekolahnya tinggi.
Saya maunya sama dokter itu begitu ketemu nggak pakai banyak omong.
Kalau menurut saya, Intan itu bukan suka kamu.

Boy yang deketin Intan.
Kamu jangan kegeeran.
Enggak, cuma hampir.
Saya kemarin sempat ke kosan Intan.
Iseng aja, lagi bingung.
Biasanya pagi-pagi ke sini.
Kemarin nggak ke mana-mana.
Terus Intan ngajak sarapan bubur.
Sama Intan sama-sama tahu kalau kamu sama Boy bersaing untuk dapetin Intan.
Terus Intan nanya ke saya.
Mau ikut bersaing juga apa enggak?
Saya sempet ser.
Tapi terusnya saya mikir.
Ah, ini nggak bener.
Intan datang cuma pengen bikin kamu sama Boy bermasalah.
Setelah kamu sama Boy bermasalah, dia pergi.
Tujuan dia apa bikin saya sama Boy bermasalah?
Nggak tahu, mungkin ada yang nyuruh.
Seperti orang-orang yang pukulin saya.
Mereka ada yang nyuruh, dibayar.
Maksud kamu Intan juga dibayar?
Saya nggak ada maksud buat fitnah orang.
Ini cuma pikiran saya aja.
Pikiran orang sekolahnya nggak cukup.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Tasik, tasik, tasik.
Otang.
Tatang baru keluar dari terminal. Oke.

Tony. Kenapa gitu?
Saya dicegat Tony di jalan.
Pulang dari terminal.
Bilang mereka.
tapi kopi lu lebih akur
Sekarang jam berapa?
Jangan molor aja.
Tony bilang kamu juga sudah gabung.
Tony sama yang lain juga ngajak saya.
Saya belum jawab iya atau enggak.
Ada yang saya mau tanya ke kamu dulu.
Kamu mau minta pendapat saya?
Waktu kamu nelfon saya, minta saya datang ke sini.
Saya disuruh Tony.
Saya dicegat dua orang.
Satu orang meeting saya dari belakang.
Satu orang mukul saya di sini.
Sudah ketemu Aloy?
Kemarin kamu minta waktu buat mikir dan ketemu sama Aloy.
yang juga memikir mikir takum kecabar
Thank you.
ledang ledang ledang
Tasik, Tasik. Cirebon.
Tasik. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang. Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang. Kelapa. Ledang. Kelapa. Ledang. Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Kamu bukan diculik.
Tapi diundang baik-baik.
Dulu kita sama-sama di terminal.
Saya sama yang lain kegeser.
Ada Kang Cecep yang ngerebut posisi Bos Bubun.
Tapi sekarang Kang Cecep sudah nggak ada.
Sudah pergi dari terminal.
Biarpun Bos Bubun sekarang lagi ada kasus.
Tapi Bos Bubun masih punya power.
Yang berkuasa di terminal.
Dia pengkhianat buat Bos Bubun.
Dia pengkhianat buat saya sama yang lain.
Jadi pengkhianat juga.
Saya cuma cari kerja.
Gak ada urusan sama siapa yang berkuasa.
Gak usah diangkat dulu.
Saya sudah ngasih tahu Aos sama Otang.
Ngajak Aos sama Otang.
Buat ikut gabung ke saya sama yang lain.
Kalau nggak mau?
Willy sama siapa pun yang ikut dia.
Gak mau tahu.
Mau?
Sekalian keramas. Keramas.
Kenapa kepala kamu masih gatal?
Ini mah bukan gatel, bingung.
Apa hubungannya bingung sama garuk-garuk kepala?
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Tasik, tasik, tasik.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Tasik, Tasik, Tasik.
kelapa kelapa kelapa
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, kelapa. Ledang, kelapa.
Pilih di mana?
Bos mah biasa, nangkring di warung.
Saya mau ngelanjutin cerita saya lewat telepon kemarin.
Soal saya dicegat Tony sama rombongannya.
Bos, kita mau diserang.
Gabungnya mah pas sudah keluar dari terminal.
Saya bukan nanya itu.
Kapan kita mau diserang?
Di rumah Kang Mus.
Kemarin sih sebetulnya udah baikan.
Agak lemah aja.
Saya ke sini cuma mau ngecek aja.
Mau tahu perkembangan kondisinya.
Tapi kata Cesi, Kang Mus masih tidur.
Lagi dibangunin Cesi.
Nunggu sampai Kang Mus bangun sendiri aja.
Udah diajak ke dokter?
Tapi Kang Mus nggak mau.
Sekarang kamu ke sini aja.